Saudara, wacana pertemuan Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri mengemuka.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra menyebut pertemuan ini bukan hal yang mustahil mengingat hubungan Prabowo dan Mega sangat baik.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto juga beri sinyal rencana Prabowo bertemu Megawati.
Hasto menyebut pertemuan mungkin terjadi, tapi prinsip PDIP tetap kokoh untuk memperjuangkan wong cilik.
Pertemuan antara Ibu Mega dan Pak Prabowo sangat dimungkinkan, tetapi prinsip-prinsip dari PDI Perjuangan untuk terus memperjuangkan nilai-nilai demokrasi.
Kemudian perintah konstitusi dan agar tidak terjadi abuse of power.
Penyalahgunakan kekuasaan yang menggunakan sumber daya negara, aparatur negara, itu tetap akan kami lakukan.
Tetap kokoh berdiri pada legasinya sebagai pejuang demokrasi, pembela wong cilik.
Dan kemudian menempatkan seluruh eksistensinya bagi kepentingan rakyat, bangsa, dan negara.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman menilai wacana pertemuan antara Prabowo dengan Megawati bukan hal mustahil.
Habibur Rahman menyebut hubungan Prabowo dan Mega sangat baik.
Menurut saya bukanlah hal yang mustahil ya beliau berdua bertemu dalam waktu dekat.
Mengingat hubungan keduanya sangat amat baik ya.
Beliau berdua adalah dua sahabat sesama tokoh bangsa yang punya rekam jejak persahabatan dan pertemanan yang amat panjang. Ya.
Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega. Ya.
Bahkan ketika kami berkontestasi misalnya dengan Ibu Mega 2014, 2019, ya, 2024 juga.
Pak Prabowo terus mewanti-wanti kepada kader Gerindra agar jangan menyampaikan serangan apa pun terhadap pribadi Ibu Mega.
Direktur Eksekutif Charta Politika Yunarto Wijaya menyebut Prabowo dan Megawati punya sejarah panjang.
Yunarto juga menegaskan mengajak PDIP masuk menjadi keuntungan bagi koalisi Prabowo.
Dari Pak Prabowo dan Ibu Mega ini paling dalam ya kalau kita bandingkan dengan partai-partai lain seperti PKS, PKB yang mungkin juga dianggap bisa diajak masuk begitu.
Kita tahu pernah berpasangan capres cawapres di 2009, lalu kemudian juga hubungan sebagai sesama elit politik atau bangsawan politik sekian lama.
Dan kalau bicara secara kuantitatif pun PDI Perjuangan ini angkanya sangat besar, sangat signifikan.
Kalau bisa masuk dalam koalisinya Pak Prabowo.
Prabowo Subianto sepertinya tengah mempersiapkan koalisi besar untuk menyongsong pemerintahannya pada Oktober mendatang.
Jumat pekan lalu, Prabowo juga berkunjung ke Nasdem Tower bertemu dengan sang Ketua Umum Surya Paloh.
Prabowo mengaku selalu menawari dan mengajak Surya Paloh untuk bergabung ke koalisi pemerintah.
Saya selalu menawarin, saya selalu mengajak.
Posisi Nasdem saat ini masih berada di koalisi pendukung Anies Muhaimin.
Namun Partai Nasdem masih membuka peluang bergabung dengan Prabowo Subianto.
Tim Liputan Kompas TV.
Wacana pertemuan antara Prabowo dengan Megawati makin santer.
Apakah ini jadi upaya pendekatan Gerindra untuk mengajak berkoalisi?
Kita akan berbincang dengan politisi PDI Perjuangan Deddy Sitorus dan Airlangga Pribadi, pengamat politik Universitas Airlangga.
Pak Erlangga, Bang Deddy, selamat malam.
Ini kami sebelumnya juga sudah mengundang perwakilan dari Partai Gerindra, namun masih belum ada yang berkesempatan untuk ikut berbincang pada malam hari ini. Malam, Bang Denny.
Bang Deddy, ini kan sudah direncanakan sebetulnya sejak Oktober 2023 antara Bu Mega dan juga Pak Prabowo untuk bertemu.
Tapi kenapa nggak terrealisasi sampai sekarang?
Kalau Oktober 2023 saya kurang pasti ya.
Tapi mungkin kan pasti disibukkan dengan urusan urusan mendekati masa pemilihan ya.
Itu saya kira alasannya.
Pada saat itu kita sedang konsentrasi untuk konsolidasi kepartaian, konsolidasi di koalisi.
Lalu banyak hal tentu yang menyita waktu dan energi bagi Ibu Mega gitu.
Dan saya kira kalau pada Oktober kemarin kan tentu semua sudah pada posisi yang ajek ya.
Semua sudah punya paslon masing masing gitu.
Jadi saya kira itu faktor kesibukan semata, Mbak, yang membuat apa namanya timingnya nggak ketemu gitu.
Nah, optimis untuk pertemuan ini akan terrealisasi ini kan muncul dari statementnya Waketum Gerindra Habibur Rahman yang menyebut
Karena hubungan antara Prabowo dengan Bu Mega itu sangat dekat begitu.
Ini juga kemudian diucapkan Mbak Puan dengan kalimat insya Allah.
Sudah ada perbincangan belum sih sebetulnya Bang Deddy kapan akan dilaksanakan pertemuan ini?
Kalau soal kapan yang tahu kan tentu Ibu Mega dan para pimpinan di DPP ya, termasuk Mbak Puan.
Jadi kalau Mbak Puan bilang insya Allah itu kan artinya.
Bahwa pertemuan itu sangat dimungkinkan.
Ditambah dengan pernyataan Pak Sekjen juga kan yang mengatakan bahwa itu sangat mungkin gitu.
Tapi kalau saya pribadi melihat ada kemungkinan itu tidak akan terjadi dalam waktu dekat.
Karena kan kita masih berproses di Mahkamah Konstitusi.
Yang kedua, ini juga besar kemungkinan kita akan menuju hak angket.
Itu adalah agenda agenda besar dalam rangka menjaga nilai nilai proses dan etika demokrasi.
Jadi mungkin kita harus sabar menunggu ya kalau soal pastinya.
Gitu ya. Tetapi kalau soal hubungan dengan Ibu Mega dan Pak Prabowo, saya kira tidak ada masalah sama sekali.
Tinggal nanti melihat momentum politiknya.
Sehingga pertemuan itu memang dilihat sebagai pertemuan kebangsaan.
Bagaimana pemerintahan bisa jalan, bagaimana supaya suasana bisa kondusif gitu ya.
Itu nanti yang akan kita lihat gitu, Mbak.
Oke, saya ke Pak Airlangga. Pak Airlangga,
Jadi ajakan ini bisa diartikan sebagai pertemuan kebangsaan seperti yang tadi Bang Deddy katakan.
Kalau menurut saya bahwa masih terlalu dini untuk mengutarakan.
Nah, kalau saya lihat bahwa antara Pak Prabowo dengan Bu Mega sendiri tidak ada persoalan politik atau persoalan sama sekali.
Artinya sangat mungkin apabila kemudian bisa bertemu.
Yang menjadi persoalan kan sebetulnya adalah PDI dan Bu Mega dengan Pak Jokowi gitu.
Nah, dalam konteks ini saya pikir bahwa proses bertemunya tentu benar.
Tidak akan berlangsung dalam waktu yang dekat.
Karena kita juga harus menghormati fatsun politik yang sedang berproses.
Menghormati aspirasi dari mereka yang melihat ada persoalan dalam pemilu kali ini.
Terkait dengan bagaimana MK masih berjalan.
Bagaimana kemudian hak angket juga kemudian masih sangat mungkin juga berjalan gitu.
Nah, dalam hal ini maka sepertinya setelah proses itu berlangsung.
Baru akan terjadi pertemuan pertemuan politik.
Bahwa pertemuan politik itu kemudian kesimpulannya atau ujungnya pada persatuan dalam koalisi politik.
Karena misalnya ketika kemudian berbeda pilihan politik.
Tadi seperti diutarakan dari Gerindra juga.
Tidak ada persoalan personal.
Dan kemudian saling menghormati antara Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Ada hak angket yang akan bergulir begitu.
Ada proses di MK yang juga masih berjalan.
Sangat banyak kemungkinan bahwa hal itu terhubung dengan momen momen tersebut.
Tapi setidaknya kalau tadi saya tekankan.
Atas nama fatsun politik menghormati.
Bagaimana kalangan kalangan yang masih melihat persoalan terhadap pemilu kali ini.
Saya pikir perlu pertemuan tersebut.
Kalaupun jadi itu dilakukan setelah proses proses.
Pembuktian terkait dengan legitimasi pemilu.
Artinya sama seperti apa yang dikatakan Sekjen PDIP ya, Bang Hasto.
Seberapa besar sebetulnya kemungkinan PDIP akan mau gabung ke koalisi Prabowo Gibran?
Ya, saya tidak bisa menanggapi hal itu sekarang, Mbak ya.
Karena bahkan DPP sendiri kan belum mendiskusikan hal itu.
Terlalu prematur untuk kita lompat.
Kita masih punya proses konstitusional.
Di mana kita masih menggugat.
Yang sangat banyak sekali.
Katakanlah hal hal yang tidak wajar.
Yang melanggar tidak saja undang-undang.
Tapi di atasnya adalah moral dan etika kekuasaan gitu ya.
Bahkan pada penyelenggara dan sebagainya.
Demikian juga hak angket misalnya.
Hak angket itu kan akan berbicara tentang.
Bagaimana kekuasaan di dalam proses pemilu.
Jadi presiden pada pemilu-pemilu yang akan datang.
Jadi hak angket dan proses MK itu adalah dua fungsi.
Tidak saja untuk mengevaluasi apa yang sudah lewat.
Tapi bagaimana kita merancang dan merawat masa depan demokrasi kita gitu.
Berupaya untuk menjadi jembatan antara Pak Jokowi dan juga Bu Mega.
Yang hubungannya mungkin saja sekarang sedang tidak terlalu baik begitu.
Nggak perlu dijembatani, Mbak.
Ya akan terjadi pertemuan gitu.
Saya kira Pak Prabowo tidak pada wilayah yang.
Mungkin kecuali Ibu Mega memberikan tugas itu gitu ya.
Tapi saya sulit membayangkan ada pertemuan antara.
Antara Ibu Megawati dengan Pak Jokowi.
Bukan karena persoalan personal gitu.
Tapi karena persoalan yang kita hadapi kemarin dalam pemilu adalah.
Instrumen kekuasaan itu masuk terlalu jauh ke dalam wilayah.
Satu presiden yang hanya terjadi dulu di masa Orde Baru.
berteriak ketika bertemu dengan relawan dulu.
Kepentingan Ibu Megawati bukan soal.
Backman Ibu Megawati itu adalah bagaimana menyelamatkan demokrasi bangsa ini gitu.
Karena kalau setiap mereka yang ada kekuasaan kemudian.
Bisa semena mena memperlakukan kekuasaan yang ada pada dirinya.
Maka sebenarnya kita nggak perlu ada pemilu gitu kan.
Siapa tahu kita next juga akan menghadapi Jokowi Jokowi yang lain gitu kan.
Ini yang menjadi pemikiran Ibu Megawati.
Jadi tidak ada urgensi bahwa Ibu Mega ketemu Pak Jokowi.
Karena kalau saya pribadi saya melihat itu sudah selesai urusan itu gitu.
Manfaat pertemuan antara Prabowo dengan Megawati?
Ketika memang ini nantinya akan terjadi?
Iya, soal pertemuan antara Prabowo dan Megawati sendiri terjadinya.
Penekanan yang penting adalah sebetulnya setelah sidang MK dan hak angket.
Karena setelah sidang MK dan hak angket.
Kita bisa mendapatkan posisi politik yang fix.
Terkait dengan siapa yang berada di pemerintahan ataupun yang di luar pemerintahan.
Nah, terkait dengan pertemuan itu.
Perlu kita apresiasi dengan baik.
Tapi misalnya apabila pertemuan itu terjadi setelah MK.
Sidang MK ataupun setelah hak angket.
Dan apabila misalnya dalam dua proses itu tidak ada perubahan.
Maka atas nama kepentingan untuk menjaga demokrasi.
Adalah lebih baik buat PDI Perjuangan tetap berada dalam oposisi.
Dalam stand oposisi tidak dalam kekuasaan.
Karena demokrasi sendiri membutuhkan keseimbangan politik.
Nah, tapi itu tentunya hal tersebut masih akan kita bicarakan.
Realnya, konkretnya setelah kemudian apa yang berlangsung dalam sidang MK ataupun dalam hak angket.
Posisi posisi politik dalam proses tersebut akan menentukan pembicaraan seperti apa yang akan muncul.
Terutama dalam pertemuan apabila terjadi antara Bu Mega dan Pak Prabowo.
Dan apa isi pembicaraannya baru kemudian akan terjawab setelah putusan MK keluar ya.
Terima kasih Mas Erlangga, terima kasih juga Bang Deddy sudah bergabung di Sapa Indonesia.